Akhir-akhir ini, Bali sedang mendapat sorotan tajam terkait sejumlah turis asing yang berulah.
Mulai dari melanggar lalu lintas, bekerja secara ilegal, hingga melanggar hukum adat.
Dan kini kembali mencuat kabar mengenai keberadaan kampung Rusia di Pulau Dewata.
Gede Dharmawijaya selaku konsul kehormatan Rusia di Bali melalui cnnindonesia.com mengatakan.
Ada sejumlah wilayah tertentu di Canggu, Kabupaten Badung dan Ubud, Kabupaten Gianyar.
Yang jadi tempat tinggal para pelancong asal Rusia.
Namun, Kampung Rusia sendiri hanyalah istilah yang digunakan turis asal Rusia.
Untuk berbagi informasi ke sesama pelancong asal Rusia.
Menanggapi polemik ini, Wakil Gubernur Bali Cokorda Oka Arta Ardana Sukawati.
Berjanji bakal menertibkan kampung bule yang serba eksklusif dan merugikan masyarakat di Ubud Gianyar.
Pandangan lain berbeda dari Ketua MPR RI Bambang Susatyo.
Usai menerima komunitas perwakilan warga Rusia di Bali pada minggu lalu.
Bamsoet menyebut turis Rusia yang berulah di Bali jumlahnya kecil.
Dibanding total wisatawan.

Bahkan, Menparekraf Sandiaga Uno memberi pandangan baru.
Sandi menyebut bahwa pembentukan Kampung Bule bisa menjadi daya tarik wisata sendiri.
Dan selama yang tinggal di kampung itu mengikuti aturan yang ada.
Nantinya akan menambah kekayaan Indonesia.
Imigrasi Ngurah Rai Bali mencatat dari bulan Januari hingga Maret 2022.
Jumlah wisatawan Rusia yang datang ke Bali.
Tingkat kunjungan turis Rusia masih menduduki peringkat kedua setelah Australia.
Sementara, menurut catatan Polda Bali,
Warga Rusia yang melakukan pelanggaran lalu lintas di Bali sekitar 56 pelanggar.